Ratusan warga Kabupaten Tangerang, Banten memadati kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil untuk membuat KTP elektronik pada Rabu siang.
Sebagian mengaku sudah 2 hari mengantri namun belum juga mendapat giliran pelayanan.
Mendekati batas waktu pembuatan KTP elektronik, semakin banyak warga Kabupaten Tangerang, Banten yang mendatangi kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Sejumlah warga yang kelelahan tertidur di ruang tunggu.
Seorang pemohon KTP elektronik mengaku sudah mengantri selama 2 hari.
Proses sama kecamatannya sih hampir 4 hari ya, 3 hari, 4 hari lah.
Alasan di sini apa sih, Pak? Itu 2 hari itu belum jadi juga.
Saking banyaknya mungkin ya nggak kekejar itunya apa, karcisnya, tiketnya.
Kalau belangkonya ada nggak, Pak?
Belangkonya sih katanya ada.
Selain kurangnya petugas pelayanan, mesin antrean yang hanya satu.
Membuat proses pelayanan KTP elektronik berjalan lambat.
Ini seharusnya mesin antrian ini lebih dari satu.
Karena di kecamatan aja itu mesin antri itu ada satu, itu hanya membawahi berapa desa.
Sedangkan ini di kabupaten, ini lebih dari 20 kecamatan ini.
Tapi mesin antri cuma satu.
Warga khawatir terkena sanksi administrasi jika belum beralih ke KTP elektronik.
Pada batas waktu yang ditetapkan Kementerian Dalam Negeri, yaitu akhir September ini.
Dodi Wahyudi, Tangerang.